Badan Pengatur Jalan Tol Kementerian PUPR memastikan infrastruktur dan fasilitas telah siap digunakan selama arus mudik dan balik pada Lebaran tahun 2020.
Sejumlah fasilitas seperti tempat beristirahat disiapkan tak hanya di holding area dan parking bay, namun juga di kantor-kantor gerbang tol.
Para pengguna jalan diimbau tidak parkir di bahu maupun pinggir jalan karena berpotensi menimbulkan kecelakaan.
Para pemudik bisa beristirahat di kantor gerbang tol, holding area, parking bay sebelum melanjutkan perjalanan.
Kami sarankan masyarakat untuk mencari lokasi yang lebih baik, khususnya di kantor gerbang tol kami untuk bisa beristirahat di lokasi tersebut.
Supaya titik lelahnya tidak sampai ke mereka sehingga bisa ada waktu untuk istirahat dari masyarakat selama perjalanan nantinya.
Bisa terurai.